Rombongan mobil tahanan Kejaksaan Depok yang membawa Buni Yani Jumat malam tiba di Lapas Gunung Sindur, Kabupaten Bogor, Jawa Barat dengan pengawalan 6 unit mobil petugas.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.